Ratusan penumpang Lion Air di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Mengamuk dan memblokade eskalator di Terminal 1.
Mereka marah karena tidak diberangkatkan sejak kemarin sore.
Dilansir detik.com, ratusan penumpang pesawat Lion Air kecewa.
Karena tidak mendapat kepastian berangkat hingga Senin pagi.
Sebelumnya jadwal penerbangan sejumlah pesawat Lion Air.
Mengalami penundaan sejak Minggu sore.
Pihak maskapai sempat menjelaskan delay terjadi akibat cuaca buruk.
Namun melalui keterangan tertulisnya,
Direktur Umum Lion Air Edward Sirait menyatakan.
Ada masalah operasional dan teknis pada beberapa pesawat.
Pihak Lion Air menyebut telah meminta maaf.
Dan memberi kompensasi bagi penumpang sesuai dengan peraturan.
Adapun 5 pesawat yang Lion Air yang mengalami penundaan adalah.
JT 650 penerbangan dari Cengkareng menuju Lombok.
JT 630 tujuan Bengkulu, JT 590 tujuan Surabaya.
JT 582 tujuan Surabaya dan JT lima.
26 tujuan Banjarmasin.